Selamat siang pemirsa, jumpa untuk pertama kali di acara diskusi film cnnindonesia.com bersama saya Vega Probo.
Di episode pertama kali ini, kita akan berbincang tentang Kantata Takwa dalam tema Gerilya Film Era Orde Baru.
Sebelum berbincang dengan narasumber, terlebih dahulu kita simak video berikut ini.
Jangan harap keadilan akan datang. Kesedihan hanya tontonan bagi mereka yang diperkuda jabatan.
Apa artinya?
Kekayaan alam tanpa keunggulan daya manusianya.
Bagaimana bisa digalang daya manusia tanpa dibangkitkan kesadarannya akan kedaulatan pribadi terhadap alam dan sesamanya?
Begitulah sepenggal bait sajak 1990 karya si burung merak W.S. Rendra.
Sajak yang sarat kritik sosial ini mengisi salah satu adegan film dokumenter garapan Eros Djarot dan Gatot Prakosa.
Tidak seperti film dokumenter pada umumnya, film ini memadukan aksi musikal grup band Cadas Kantata Takwa dengan ekspresi teatrikal.
Mereka meneriakan kritik sosial dalam balutan seni yang indah.
Sekali lagi.
Grup band Kantata Takwa beranggotakan Iwan Fals, Setiawan Djody, WS Rendra.
Film dokumenter Kantata Takwa diproduksi pada 1991 dalam tempo relatif singkat, 3 bulan saja.
Namun, butuh kurun waktu 17 tahun sampai film ini bisa dipertontonkan di muka publik pada 2000.
Ketika itu lantunan kritik sosial Kantata Takwa dianggap tabu.
Hingga terpaksa dibungkam selama belasan tahun.
Soeharto sampai Presiden Susilo Bambang Yudhoyono. Bisnisku mengagal, gagal apa saja yang penting aku senang, aku menang. Persetan orang susah karena aku yang penting asik. Sekali lagi asik. Kini 25 tahun berlalu.
Apa yang kita saksikan.
Di film Kantata Takwa masih sangat relevan.
Isu kemanusiaan, hak azazi, keadilan masih bergulir hingga saat ini.
Sebagaimana dikatakan Eros Djarot suatu kali kepada CNN Indonesia.
Setelah sekian lama, kualitas manusianya masih sama.
Kita tidak mengalami kemajuan besar.
Pemirsa, tiba di segmen 1 sudah hadir bintang tamu kita.
Mas Eros Djarot, sutradara Kantata Takwa.
Terima kasih, Mas Eros.
Di sebelahnya ada Mas Adi Hidayat, pemimpin redaksi Rolling Stone Indonesia.
Sebagai penikmat dan pengamat film juga musik.
Oke, Mas, tadi di VT sudah terdengar.
Ada satu kutipan.
Dari Mas Eros bahwa kualitas manusia masih saja sama dari era dulu sampai sekarang.
Tapi sebelum membahas tentang kesamaan itu, kita bahas perbedaannya dulu ya, Mas.
Karena ini generasi yang sangat beda di antara kita.
Jadi mungkin penonton yang masih muda-muda ini.
Nggak kebayang kayak apa sih alam berkesenian di era 90-an itu, Mas?
Sebetulnya apa ya, lebih tegang lah gitu ya.
Karena kita nggak bisa seperti sekarang itu, sekarang maki-maki presiden.
Santai aja.
Di sana ngomongin presiden yang jelek sedikit aja itu udah masalah. Gitu.
Dan bahkan kita ngeritik itu nggak seperti sekarang ya.
Kita harus ngumpet-ngumpet dari tempat-tempat yang gelap. Gitu.
Dan suaranya berbisik-bisik.
Kalau sekarang kan di sosmed aja, waduh.
Ya, setiap orang boleh maki siapa aja gitu, maki presiden, maki DPR.
Kalau di sana dulu begitu aja ya sudahlah, paling nggak 3 bulan itu masuk penjara.
Jadi gimana artinya gagasan yang ketika itu terlontar dari para seniman?
Gimana Aisar bisa dijadikan karya?
Ya, seniman itu kan justru semakin ditekan dia semakin berontak.
Jadi ya ada pemberontakan-pemberontakan di seniman.
Kalangan seniman yang nggak mau nyerah juga gitu ya.
Dia tetap mempertahankan kemurnian ekspresinya. Gitu.
Nah, seniman-seniman yang seperti itu memang banyak berhadapan.
Waktu itu Mas Rendra sulit sekali untuk manggung ya.
Iwan Fals, terus.
Siapa lagi, Nano, gitu ya.
Dan juga ya.
Termasuk.
Saya juga kadang-kadang dapat kesulitan.
Tapi semua itu kan apa ya?
Justru di era-era seperti itu lahir ya karya-karya.
Yang mungkin lebih mempunyai getaran ya.
Ada rohnya gitu. Iya.
Sementara di sini sekarang pun bagus-bagus karyanya ya.
Mungkin roh itu yang hilang. Karena Mas tadi bilang
Semakin datang semakin kreatif. Kira-kira boleh tahu ya, itu tekanannya kayak apa sih, Mas, ketika itu? Iya, sebetulnya kayak gimana sih rasanya kalau di belakang kita ada pistol gitu. Oh, oke. Ada pistol gitu, kira-kira gitu lah. Serem. Serem, ya memang seserem itulah. Oh, oke. Artinya.
Waktu itu memang keadaan di mana negara sangat kuat, dalam hal ini pemerintah sangat kuat, dan
Militer itu menjadi alat kekuasaan ya, kekuasaan yang represif. Jadi otoritariannya Pak Harto itu sangat terasa.
Termanifestasi dari cara mereka menangani setiap mengelola opini ya. Jadi opini itu harus dikelola sedemikian.
Rupa supaya citra pemerintah selalu bagus. Jadi kalau di film contohnya digambarkan hal yang
Kurang baik aja ya, rumah-rumah kumuh gitu biasanya dipotong gitu. Sekarang semuanya belak-belakan. Nah, sekarang.
Ke Mas Adib. Mas Adib sebagai penikmat film dan musik dari 90-an ya Mas, masih muda. Masih muda. Kalau Mas mengamati di
Era-era itu, karya-karya yang keluar di era itu dalam pengamatan Mas Adib gimana? Kalau saya lihat sih.
Contohnya kayak Iwan Fals gitu ya. Dia dari awal konsisten setiap karyanya itu selalu ada kritik.
Kalau ada kritik dari album awal Sarjana Muda itu, dia sudah mulai menyuarakan apa namanya, kritik.
Sosial, entah kondisi ekonomi.
Entah dia menyerang tanda kutip ke pemerintahan gitu dengan kode-kode tertentu gitu.
Dengan bahasa-bahasa yang apa namanya, yang di antara fans tahu gitu. Kayak contohnya ketika
Dia bikin suami itu Bento itu katanya singkatan dari Ben Soeharto. Ada kayak gitu-gitunya. Jadi.
Kayak jadi mitos yang jadi obrolan di bawah tanah, wah ini kan soal Soeharto nih, kayak gitu. Jadi banyak.
Sekali yang dilakukan terutama Iwan Fals ya saat itu, makanya dia seperti menjadi representasi dari rakyat yang tertekan gitu. Jadi ketika orang di
Pojok-pojok di seluruh Indonesia itu lagu-lagu Iwan Fals itu kayak jadi anthem mereka gitu. Wah, gue lagi
jadi sebagai kondisi perkembangan alien dan di like abi
Gue dengerin Galang Rambu.
terus seperti nih
Akhirnya Iwan seperti menjadi
Membuat akhirnya pemerintah juga melihat Iwan menjadi seperti sesuatu yang perlu diperhatikan lebih.
Makanya sering sekali Mas Iwan juga dipanggil, ya tadi mungkin ya ada pistol di belakang tadi gitu.
Jadi ketika dengar ceritanya, lo nggak boleh nih, tur 100 kotanya dicekal segala macam.
Itu yang membuat akhirnya ya itu tadi berkesenian.
Tapi ketika lari ke lirik, mereka tetap bebas menyuarakan.
Katakanlah misalkan disensor oleh labelnya nggak berani, di atas panggung tetap disuarakan.
Misalkan kayak Mas Jabu, kayak Iwan Fals, kayak Mas Renda.
Kalaupun rekamannya nggak ada, karena nggak direkam dan nggak boleh, labelnya nggak berani, mereka ketika live membawakan itu.
Pemerintah itu gini, ini kayak gitu.
Tapi memang yang menakjubkan adalah setelah 25 tahun ya dari film itu dibuat dan konsernya itu diselenggarakan.
Masih diapresiasi dengan sangat bagus.
Kalau rasanya senimannya sendiri.
Menyadari bahwa karya setelah sekian tahun masih diapresiasi itu apa rasanya, Mas Eros?
Ya rasanya sih biasa-biasa aja.
Sudah biasa diapresiasi.
Itu justru buat saya ukuran bahwa kualitas ya kita tidak berkembang.
Artinya masih relevan apa apa yang disuarakan itu masih relevan seperti sekarang.
Hanya bedanya sekarang kebebasan yang terpenjara.
Kalau dulu ya ketidakbebasan.
Yang memenjarakan.
Apa itu kebebasan terpenjara?
Kita bebas tapi jadi lebih bodoh gitu.
Jadi bangsa pemberang.
Jadi semua ini itulah ada hal-hal yang perlu kita perhatikan.
Artinya ketika kebebasan itu menjarakan ya.
Terutama intelektualitas kita yang genuine ya, bukan yang tempelan seperti sekarang. Gitu kan.
Kan sekarang itu lebih banyak kembang-kembang plastik kita lihat ya.
Di dalam kehidupan tuh kembang-kembang plastik banyak sekali gitu.
Susah sekali ya.
Saya merindukan tuh kayaknya Putri Solo yang kayak dulu gitu ya.
Sekarang udah pating celonteng gitu kan.
Ya itulah wajah kita sekarang.
Di mana tiba-tiba kayak ya melihat kan terdakwa berekspresi sedemikian murni gitu ya.
Itu mungkin yang dirindukan juga gitu kan.
Tidak ada apa make up make upan yang berlebihan.
kalau mas hidid gini mas hidid
Melihat reaksi apresiasi yang begitu masih sangat bagus terhadap karya yang sudah lampau.
Kalau saya lihat sih sebenarnya kantata itu.
Kalau saya ngeliat keluar gitu ya.
Saya membandingkan Kantate itu seperti The Wall-nya Pink Floyd gitu.
Jadi ketika disuarakan sampai sekarang pun.
The Wall-nya Pink Floyd itu masih direspon orang gitu.
Roger Waters sampai sekarang masih tur keliling dunia, masih mendapatkan uang.
Gara-gara double albumnya The Wall itu gitu.
Maksud saya Kita salahnya kita nggak dapat uang.
Nah, itu yang menurut saya harusnya bisa dilakukan dengan kantata takwa gitu.
Karena sebagai produk budaya, sebagai sebuah apa ya, kalau boleh saya bilang super group ya.
Kalau di luar banyak super group.
Kantata Taqwa itu menurut saya super group gitu.
Ada Iwan Fals, ada Sawung Jabo, ada Rendra gitu.
Dan di situ ada banyak sekali musisi yang mendukungnya gitu.
Ada gitarisnya aja ada tiga, ada Toto Tewel, ada Redi Nur, ada Ed Syahrani gitu.
Ada Budi Haryono ya Mas ya.
Di Ada Yoki.
Ada Mas Yoki juga, Yoki Suryo Prayogo.
Maksudnya adalah sebagai produk budaya, kantata itu kemudian berkembang menjadi film.
Menjadi film yang akhirnya orang melihat ini sesuatu nih.
Ini nggak hanya sebuah grup band, tapi ini gerakan budaya, simbol perlawanan.
Bagaimana ketika mereka mengemas pertunjukan di Solo dan di GBK di Jakarta itu.
Orang kayak berduyun-duyun, wah ini kayak seiman semua nih kita nih.
Kita kayak seiman untuk melawan yang di sana gitu.
Jadi ada kayak gituannya gitu.
Itu yang membuat akhirnya menjadi simbol perlawanan dari Orde Baru ya, boleh dibilang ya.
Karena kalau kita lihat sejarahnya, nanti Mas Eros bisa mengkoreksi.
Kalau nggak salah mereka cuma bisa show 3 kali.
Jadi di Jakarta, Solo, dan Surabaya.
Apakah itu kemudian Mas Jody dipanggil ke mana untuk nggak boleh melanjutkan kantata di kota-kota berikutnya?
Karena saya pikir kalau kita lihat mereka kemudian bergeser.
Mahal juga, Mas. Setiap album berbeda akhirnya.
Jadi kayak pertama Kantata Takwa, terus kemudian menjadi Kantata Revolvere, menjadi Kantata Samsara.
Jadi sampai kemarin show-nya tahun 2011 pun jadi kantata barok gitu.
Nah, apakah ada sesuatunya nanti mungkin Mas Jody ya, kita tunggu ya.
Tapi inilah ya kalau kantata yang genuine yang pertama ini ya.
Selebihnya memang sudah ada interpretasi.
Jadi memang makanya waktu pertama juga ditawarkan.
Pokoknya cuman bikin dokumenter kayak TVRI itu ya malas saya.
Gitu ya. Ya, itu pernah juga Mas Eros katakan.
Ya justru yang saya tertarik itu menerjemahkan apa sih yang di dalam ininya Rendra.
Ya, lirik-liriknya itu kan sangat sangat bagus ya.
Dan di situlah yang ketertarikan saya.
Di mana Jody juga sepakat kita tidak hanya menampilkan di panggung.
Nah, kebetulan Jody yang paling kaya, ya dia yang duitin lah.
Satu adegan di film itu kan juga memperlihatkan bagaimana personel ini saling bertukar gagasan.
Apakah memang seperti itu yang digambar?
Kenyataannya atau kesehariannya memang mereka seperti itukah?
Iyalah, ini kan semua orang ini kepalanya kepala batu semua itu. Ya.
Apa yang tergambar tuh nyata ya.
Termasuk Mas Eros kan?
Jadi memang masing-masing itu luar biasa.
Nanti Iwan maunya gini, Cuti begini, Mas Rendra gini.
Bilangnya ke saya gitu.
Dan tentunya kan yang paling penting itu satu sebetulnya ya.
Artinya itu kita semua boleh mati.
Tapi kreativitas dan kesenian jangan pernah mati.
Gitu kan. Itu yang paling penting disampaikan.
Terutama juga bahwasanya sebetulnya teater, musik, film.
Itu satu kesatuan yang nggak terpisahkan.
Cuman sekarang pendekatannya sangat segregatif itu.
Musik-musik, film-film.
nah itu yang sangat penting

Nah, itu yang sebetulnya apa ya, yang sangat disayangkan.
Padahal termasuk disiplin kesenian yang lain sebetulnya harus saling berinteraksi.
Pada saat itu mungkin tadinya kan si Mas Jody juga suka gambar.
Tadinya kita pikir ya sekalian juga.
Tapi terlalu jauh ya.
Hanya kita putus aja sampai hanya teater, musik dan film.
Mas Adib yang menelan karya-karya.
Sebagai yang menelan karya-karya.
menelan karya karya tata
menurut tata kutip ya
Gagasan itu dalam rasa yang Mas rasakan apa dari karya-karya gagasan-gagasan yang tercipta oleh Kantata Takwa itu?
Kata takwa itu menurut saya penyempurnaan dari suami gitu.
Jadi grup Suami sebelum Kantata itu kan lahir.
Yang akhirnya melanjutkan Bento dan Bongkar itu.
Orang kemudian menantikan apalagi sih gebrakan seorang Iwan Fals gitu.
Karena suami juga orang lihatnya ini udah protes gitu.
Tapi belum kolosal nih gitu.
Sampai kemudian hadir.
Seorang Rendra di situ membawa lirik-lirik dari sebagian puisinya ke dalam, diterjemahkan menjadi lagu.
Itu menjadi daya ledak yang luar biasa gitu.
Ketika itu dipindahkan ke panggung, akhirnya menjadi sesuatu yang beda gitu.
Lirik-lirik Iwan yang sudah kuat ditambah dengan liriknya Mas almarhum gitu, Rendra, itu jadi sesuatu yang akhirnya tadi cuma kekuatannya satu, itu jadi dua gitu.
Jadi itu yang akhirnya membuat mereka menjadi idola baru ya.
Idola baru, simbol perlawanan saat itu gitu.
Orang mungkin melihat Suami sebagai sebuah, oh ini konsep musik baru Iwan Fals yang oke, musik bersenian.
Tapi ketika ngeliat kata takwa itu orang semuanya terperanjat.
Media juga kaget gitu ngelihatnya.
Bahwa ini tidak hanya sekedar produk musik biasa.
Ada seorang Setiawan Djody yang jadi apa namanya, orang paling kayanya, Mas ya. Mecenas.
Di sana dia menjadi kayak wah membiayai semuanya dengan pertunjukan yang luar biasa yang saat itu mungkin baru ada di Kantata ya.
Jadi semuanya mata menatap ke sana gitu.
Sementara penguasa ke mana nih gitu.
Apakah memperhatikan mereka semuanya?
Ya dulu gini, kenapa ya?
Ada fenomena bagus ya.
Teman-temannya Jody juga banyak yang kaya gitu ya.
Tapi lebih senang buang uangnya buat perempuan.
Jody gitu ya. Nah, Jody ini ya kebetulan waktu itu kemasukan setan apa nggak ngerti ya.
Maka jadilah gagasan. gagasan itu terangkum. Kantata.
Dan ada yang mencintai gagasannya ya.
Di sini ada Mas.

Ada yang mau mengajukan pertanyaan untuk narasumber Mas Eros dan atau Mas Adib?
Ada masalah teknologi.
Nama saya Alvan Renata dari The Blogger Community.
Saya ingin bertanya mengenai film Kantata Takwa.
Kan di era sebelumnya Kantata Takwa itu kan dibuat untuk sebagai bentuk perlawanan pemerintah.
Melalui sebuah film dokumenter.
Dan yang saya ingin tanyakan adalah bagaimana kalau seumpamanya Kantata Takwa akan membentuk film lagi?
Terus hal apa yang harus diperjuangkan di saat era demokrasi saat ini yang bebas?
Kantata itu kalau nggak salah ya, itu kan kebersamaan.
Secara bersama gitu ya.
Itu menurut keterangannya Rendra sama Jody gitu ya.
Nah, sebetulnya kalau dibilang mau bikin lagi gitu ya.
Mas Rendanya udah meninggal gitu ya.
Pemainnya aja udah tiga meninggal tuh ya.
Jadi tentunya kan setiap era itu melahirkan kesenian yang baru atau karya baru.
Tentu juga nanti mungkin kalau mau buat lagi ya.
Nggak mungkin lah kayak Kantata lagi ya.
Tapi Kantata biarlah seperti Kantata apa adanya.
Dan kalau toh perlawanan, saya rasa apa yang diungkapkan Kantata dalam lirik-lirik lagunya dan juga sajaknya Mas Rendra itu masih relevan kok ya.
Di sini nih apa kalian sudah merasa jadi warga negara sepenuhnya?
Kan masih banyak yang kayak merasa indekos ya.
Sebetulnya nggak merasa memiliki negeri ini.
Jadi sebetulnya apa yang disuarakan oleh Mas Rendra itu masih relevan lah ya.
Sehingga kalau dibuat lagi ya kita akan buat lagi hal sama dengan fenomena yang berbeda, dengan data yang berbeda.
Karena perjuangan menegakkan demokrasi yang ideal sebagaimana kita bayangkan itu kan masih panjang.
Sekarang aja banyak badut-badut yang ya mewakili para petinggi politik kita gitu ya.
Di mana badut-badut itu juga dikatakan oleh Mas Rendra dalam sajak-sajaknya.
Dan badut-badut itu ternyata juga nggak habis-habis sampai sekarang.
Menurut saya gitu bertambah ya.
Kita lihat aja kegaduhan di gedung DPR itu kan.
Itu kalau kita saksikan itu kan ya pantesan Srimulat tutup lah kira-kira begitu.
Kompetitornya berat ya.
Mas Adib gimana Mas Adib dengan tadi kritik-kritik sosok tadi?
Ya itu tadi ya.
Setiap generasi pasti ada simbol perlawanan yang baru gitu ya.
Saya setuju dengan Mas Eros.
Jangan juga kita melihat masa lalu gitu.
Maksudnya adalah simbol-simbol perlawanan anak muda yang baru juga banyak sekali gitu.
Yang perlu dilihat juga.
Untuk band juga ada seperti band seperti efek rumah kaca yang perlu diperhatikan gitu.
Ada band Seringai.
Ada banyak sekali lah nama-nama baru yang mungkin secara kekuatannya tidak semasif Kantata waktu itu gitu.
Tapi secara gagasan, secara apa yang mereka tampilkan itu udah mewakili generasinya lah gitu.
Jadi simbol baru dari Jogja, ada Jogja Hip Hop Foundation yang liriknya emang seperti itu.
Dari Bali ada Superman is Dead gitu.
Jadi simbol-simbol itu muncul dari tiap daerah.
Dan itu bagus gitu.
Karena kalau kita nunggu Kantata kapan reuni?
Ya udah pada tua, udah pada encok ya Mas.
Belum berantemnya ya nggak, Mas?
Akan susah gitu.
Apakah ada kantata perjuangan, nggak tahu.
Tapi itu dia mungkin ya yang ingin juga kami tahu.
Ketika berjalannya waktu.
Dari 90 ke 2015, apa sih perbedaan dari berkarya di era dan yang sekarang?
Sekarang ini Mas Eros berkarya?
Ya, sekarang ini seperti apa ya?
Kalau gini lah paling gampang tuh gambarin seorang gadis aja ya.
Kalau orang gadis itu bapaknya galak banget itu ya.
Kita tuh mau deket rumahnya udah deg-degan itu kan.
Tapi begitu megang tangannya udah senang sekali gitu ya.
Cium sana, cium sini, di pojok mana, pojok sini, ciuman semuanya.
Ini nggak indah lagi kan.
Kira-kira seperti itulah gambarannya.
Biar gampang ini tercernanya ya.
Karena kan paling gampang itu memberikan contoh-contoh yang sangat apa ya, aktual.
Dan buat anak-anak muda sekarang mungkin itu lebih gampang membandingkannya.
Dibandingkan belum secara empirik merasakan gitu ya.
Saya kira seperti itulah.